Nastar kamu belum bayar, kue ketapang kamu belum bayar, kue kacang juga belum bayar. Pak Putri Salju 2 tahun yang lalu sampai sekarang kamu juga belum bayar. Ntar sok ntar sok terus ngomongnya. Masa? Kum, kamu tahu Putri Salju juga? Yang temennya kan?

Samin sama emak. Dia ambil semua hak anak emak. Dia usir anak emak dari rumahnya sendiri. Kamu nggak tahu, Ceng. Semua orang juga nggak ada yang tahu.
Bahkan EM sekalipun nggak tahu apa-apa. Cuma emak sama Kang Salim yang tahu. Kalau sekarang dia begitu, itu hasil dari apa yang dia tanam. Kalau kamu bawa Samin ke rumah ini, berarti kamu yang keluar dari rumah ini, Ceng.
Maafin Aceng kalau Aceng ada salah ya, Mak.
Acing mau ke rumah Akum dulu, Mak.
Eh, Encut, kamu tahu nggak si Mams kayaknya udah dapet rumah deh buat kantor.
Eh, kita ngobrolin di rumah yuk biar enak.
Di rumahnya aku.
Ya di rumah cucu.
Ke markas komando, Pak Ustadz RW.
Kalian teh kamtib dan hansip RW.
Markas kalian di sini.
Tidak ada tempat lain.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Kalau nanti EM sudah pulang.
Saya ke sini lagi.
Oh, tidak sholat dulu?
Sebentar lagi zuhur.
Di jalan saja, Pak Ustadz.
tuh tuh, tuh.
Atuh gimana kan.
Orang akunya ada di sini.
Kang Ucuy. Oh.
Kagum cucu sama dia.
Kalau cucu lagi diomelin sama Ciyoyo.
Rasanya teh cucu teh seperti anaknya Ciyoyo.
Encut, Encut jangan sedih dong.
Mamsnya aku juga kangen kok sama Encut.
Orang Mams sendiri kok yang bilang sama aku.
Aceng biasanya nongkrong di mana ya?
Di rumahnya Kang Akum, Pak.
Bapak dari sini lurus aja.
Nanti ada pertigaan, belok ke kanan.
Nah, rumahnya di pinggir jalan.
Saya pengen punya bisnis kuliner.
Apalagi lagi bulan puasa begini.
Jual apa saja laku.
Masakan kamu kan enak.
Nanti saya yang beli ya, Kum.
Saya juga beli.
Kalau kamu yang beli, sayanya bangkrut dong.
Apaan sih bangkrut-bangkrut?
Nggak bayar juga cuma sekali.
Diomonginnya setahun coba.
Gak sekali bagaimana?
Nastar kamu belum bayar.
Kue ketapang kamu belum bayar.
Kue kacang juga belum bayar.
Pak Putri Salju 2 tahun yang lalu sampai sekarang kamu juga belum bayar.
Ntar sok terus ngomongnya.
Kamu tahu Putri Salju juga?
Yang temennya Kancil kan?
Bukan dongeng, Doi.
Eh, kamu kenapa dipanggil Pak Ustadz?
Pak Ustadz nyuruh saya ngajak Mang Samin ke rumah.
Udah kamu ajak?
Mas Suhanya teh gak mau.
Malah marah-marah dia.
Saya teh nggak tahu.
Ada masa lalu buruk apa sama Mas Suha?
Masa lalu buruk bagaimana?
Ya nggak tahu, Kum.
Tuh, Ceng. Akum nanya, jawab, Ceng.
Ya ini juga saya mau jawab, Doi.
Ih, kamu belum jawab, Ceng.
Diam dulu kenapa, Doi?
Saya lagi puasa.
Sabar teh ada batasnya, Doi.
Puasa sama Idoi mah cobaannya lebih berat.
berat kenapa kang dadah
Berat kenapa, Kang Dadang?
Aceng sama Kang Dadang seru ya kalau lagi ketemu, ribut terus.
Doi, saya marahnya sama kamu, bukan sama dia.
Oh, Kang Dadang sama Aceng udah baikan.
hah kenapa ya
Makasih ya, Doi.
Udah buat si pedut pergi.
Sudah dekat waktu zuhur, belum ada juga yang datang untuk sholat berjamaah.
Iya, Pak Ustadz.
Warga teh lagi rame, Ustadz.
Transferan belum masuk.
Selalu begitu setiap tahun.
Melakukan kesalahan yang sama setiap tahun.
Ada masalah, cerita ke sana ke sini.
Saling merasa senasib, saling mendukung.
Transferan sebentar lagi masuk.
Sabar ya, masalah sebentar lagi selesai.
Sabar itu bukan ucapan.
Sabar itu perbuatan.
Ketika Allah memberikan cobaan, kalian harus menggerakkan badan kalian.
Berusaha mencari jalan keluar.
Bukan dengan cara berkumpul, mengeluh, mencari kawan senasib sepenanggungan.
Sabar itu berjuang keluar dari masalah.
Dan ikhlas menerima ketetapan Allah.
Sabar itu berjuang, bukan berguncing.
Dunia terbalik, Ustadz.
Ini pengetahuan dan pemahaman.
Jangan manggut-manggut saja, saya tahu kalau saya benar.
Ustadz, tugasnya kusoi.
Suara kamu teh antun, harus di stem ulang.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.